Satu, dua, tiga.
Kawan, ada sarapan pagi yang beta siapkan buat ale.
Wuh, paling enak.
Coba dulu, kasih sudah.
Eh, belum.
Ngerasain kayak dia nggak?
Berani lawan gua.
Ada yang mau ajak beta?
Ale punya feeling kuat tidak?
Oh ya sudah.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Spesial buat ale.
Ale tadi belum sarapan toh?
Nggak deh.
Gue belum lihat sih.
Ada suara yang tidak enak di sini bikin beta punya feeling tiba-tiba jelek.
Ayo kita jalan saja sudah ya.
Div, lu kok gitu banget sama Rifki?
Ini tentang kedaulatan negara IPS.
Salah, kita libas.
oh ini ada yang lagi
Papa.
Sabar.
Kayaknya Nadif masih baper deh sama lo.
Tau sendiri kan Nadif tuh orangnya kayak gimana, super over protektif banget ke temennya sendiri.
Yang deket sama dia.
Ya lu tenang aja lah. Gue sama Nadif kan.
Kalem. Ya kan? Udah nggak usah kaku, santai. Morning, Sel. Hai, Sel. Lu udah ngerjain PR belum, Sel? Kalau belum, kita ngerjain bareng-bareng di kantin yuk.
Masalahnya gue gak biasa ngerjain tugas di sekolah.
Cakep. Salah. Oh, cakep. Panutan emang.
Woi, perempuan kepala batu.
Beta lihat Ale ini tenang sekali.
Padahal ale ini su buat persahabatan katong anak-anak IPS.
Yang solid jadi hancur.
Um.
Nih ya, kayak lu salah deh kalau ngomongin tentang solid.
Lo tau gak sih arti solid itu apa?
Kalau itu solid, persahabatan lo itu gak gampang hancur.
Bahasa Indonesia dia remet.
Anak-anak ini beta harus pakai kekerasan, eh?
tahan dipin tahan dipin
Udah.
Tahan.
selamat selamat apa
Togar. Cabut. Cie, cie, ye. Cie, udah pacaran Selamat ya, Fir. Selamat. Selamat apa? Nah, ini dia nih orangnya.
Vin, selamat ya.
Pada kok gaji banget pagi-pagi?
kita ke sana fin
Wah, parah banget lo jadi temen.
Masa udah jadian gak open sama kita?
Masa kita dengan cara kayak gini sih?
Asli, gak sobat banget lo jadi temen.
Kok ujuk-ujuk mereka bahas pacar?
Jangan-jangan gue sama Rara ketahuan.
Kalian tau dari mana ya?
Asli, lo gak asik banget sih.
Eh, kita tuh lihat tuh di mading tuh.
Foto gue sama Rara di mading.

ya dib killnya
si iu cebuk
tak biar ia kekal
Kan dia.

Foto gue sama Rara yang ada di Mading.
Kok bisa sih?
Siapa yang nempel?
Jangan-jangan anak-anak bakal nyuruh gue sama Rara putus lagi.
Lo jadi ke Mading?
Davin Opa, ya ampun.
Pagi-pagi udah bikin heboh loh.
Satu sekolah lo dibikin heboh.
Butuh ucapan selamat gak?
Apes banget.
gue pusing dah

tapi harus berdua
Selfie? Buat apaan selfie? Iya, buat bukti.

Yuk. Tapi harus berdua. Ya iyalah, Pin. Please, kali ini aja. Soalnya
Bokap gue tuh bakalan gak percaya kalau misalnya gue kasih foto lo doang sendiri.
Soalnya bokap gue itu posesif banget.
Walaupun dia sibuk, tetep dia suka ngerusuin gue.
Makanya yuk, selfie aja yuk.
Ya udah biar bokap lu percaya.
Apa-apaan sih si Dewi?
Pakai majang foto gue sama dia di mading gini.
Dia pasti salah paham lah.
Kalau gue liat-liat nih ya situasinya, kayaknya lo harus join Michelle deh.
Kenapa jadi kayak Nadif sekarang, Fah?
Perasaan dari dulu tuh lu paling anti dan gak setuju sama hukum IPA sama IPS.
Gue cuma sedih aja liat lo sama Nadif itu musuhan selek gitu.
Terus lo dijauhin anak-anak. Terus.
Makin saling benci.
Dia yang nyuruh lo untuk bilang kayak gini ke gue? Ih.
Enggak, apaan sih?
Gue cuma kepikiran aja.
Suasananya tuh nggak kondusif gitu.
Kantin, kelas, semua tongkrongan tuh jadi tegang mulu bawaannya.
Stres tuh gak sih gue?
Makanya perbanyakin zikir.
Udah, lu tenang aja.
Untuk masalah ini gue bisa atasin semuanya dan gue akan fine fine aja.
masa hantu coba
Duduk.
gua merinding banget lagi